Kepanikan sempat terjadi ketika sebuah sepeda motor terbakar setelah mengisi bahan bakar di SPBU Watulunggu.
Desa Kotakan, Kecamatan Situbondo, Jawa Timur, Senin siang.
Api menyambar dua sepeda motor lain.
Beberapa lama kemudian api bisa dipadamkan petugas SPBU.
Akibat insiden ini, seorang pemilik sepeda motor mengalami luka bakar ringan di kedua tangan.
Korban mengaku sudah mematikan mesin kendaraan ketika mengisi BBM.
Sementara pengelola SPBU menduga api dipicu konsleting pada sepeda motor korban.
Jadi kejadian ini beberapa detik saja sudah teratasi.
Sudah teratasi, langsung padam gitu.
Karena adanya APAR itu APAR, Mas.
Berarti dia sudah selesai ngisi ya?
Sudah selesai ngisi terbakar.
Mau dihidupkan terbakar.